Dinosaurus hewan peliharaan.
Namaku adalah Atlas, Atlas Willow.
Dan aku adalah salah satu dari sedikit, atau lebih tepatnya.
Satu-satunya yang memiliki peliharaan dinosaurus.
Tapi hei, kau pikir mungkin dinosaurus sudah lama punah?
Tapi jika kau belum memperhatikan.
Lihat sekelilingku, ini bukan rumah biasa.
Dan aku bukan makhluk biasa.
Aku adalah putra penyihir.
Dan itu ibuku, penyihir hebat dari utara.
Yang terkenal dan berkuasa.
Dan yang paling teliti, Audrey Willow.
Oh, ini katak emas.
puna pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
1989. Lihat, siapa yang membuat kau kembali.
Ya, ibuku punya hobi aneh mengoleksi makhluk makhluk yang punah beberapa waktu lalu.
Atau berabad-abad yang lalu.
Atlas, apa yang kau lakukan dengan auk besar itu?
Lihat, itu bukanlah seekor penguin, kau tahu?
Tapi, Bu, ini sangat lucu.
Anakku, itu sudah menjadi fosil.
Dia sudah lama mati.
Tapi ini hidup sekarang.
Ya, karena aku kembali ke masa lalu dan membawanya ke sini.
Sama seperti semua binatang di sini.
Suatu hari nanti aku akan memiliki hutan hewan punahku sendiri.
Dan itu akan menjadi taman hiburan terbesar yang pernah ada.
Tapi, Bu. Hush, sekarang aku hanya membutuhkan satu makhluk lagi.
Makhluk yang paling hebat.
Dan juga makhluk yang paling.
Indah dari semuanya.
Ibu harus berhenti menghilang di tengah setiap percakapan.
Jadi ya, seperti yang kalian tahu, sore itu saat aku bermain dengan bayanganku.
Ibuku tampak lebih bahagia dari sebelumnya.
Aku ingin tahu apakah dia bahagia ketika aku lahir.
Lihat apa yang kupunya di sini.
Dan saat itulah aku melihatnya.
Sebuah telur dinosaurus.
Aku mencurinya dari bawah hidung ibunya T-Rex.
Selalu yang terbaik untuk hutan eksotis milikku.
Bu, itu mulai retak.
Aku dapat melihatnya.
Dan saat itulah aku melihatnya untuk pertama kalinya.
Seperti burung kecil yang keluar dari telurnya.
Dan ya ampun, dia sangat menggemaskan.
Wah, lihatlah dia.
Ya, dia begitu.
Dia adalah seekor pemangsa.
Itu saja, jangan terikat.
Tapi kita harus memanggilnya apa?

Sekarang pelajari ramuanmu.
Malam itu aku tidak bisa berkonsentrasi pada apa pun.
Ramuanku ternyata berubah.
Aku hanya ingin memeriksa si kecil yang malang.
Jadi aku menyelinap ke lab ibuku.
Dan diam-diam menuju kandangnya.
Oh, lihatlah kau.
Kau merindukan ibumu?
Apa kau lapar?
Ini, makanlah ini.
Apa yang kau pikir kau lakukan?
Aku baru saja melihat Dino.
Sejak kapan kita memanggilnya seperti itu?
Aku ingin semua wortel dipetik dan dicuci di pagi hari sebelum kau mulai belajar.
Apa kau mengerti?
Jangan terlalu terikat dengan makhluk makhluk ini, terutama T-Rex.
Karena dia tidak akan terikat padamu.
Dia adalah makhluk yang berbahaya.
Makhluk kecil itu.
Dengan mata yang begitu menggemaskan.
Ibu tidak tahu apa-apa.
Minggu berikutnya berjalan cukup normal.
Aku bangun dan mencuci wortel dan kemudian belajar ilmu sihir.
Aku melihat ibu memberi makan hewan hewan seperti mereka adalah anak anaknya.
Hanya saja mereka benar-benar takut padanya.
Aku, seperti biasa, merasa sangat tidak enak pada Dino.
Aku harap aku bisa melakukan sesuatu untuknya.
Jaga rumah baik baik.
Beri makan hewan dan jangan keluarkan mereka dari kandangnya dengan cara apa pun.
Aku akan kembali lagi dalam 2 minggu.
Bisakah aku mempercayaimu, Atlas?
Saat ibu pergi, aku berkeliaran di rumah sepanjang hari.
Aku memberi makan hewan, semuanya.
Dia tidak mau makan.
Wortel itu menyehatkan.
Ada kandungan serat, vitamin K1, potasium, dan antioksidan.
Kau ingin keluar dari kandang, iya kan?
Dan saat itulah aku melakukannya.
Dan aku harap tidak ada sesuatu yang buruk terjadi.
Dan ibu tidak akan pernah tahu.
Itu indah sekali.
Aku dan dinosaurus peliharaanku.
Dino, di mana kau?
Dino, tidak, kita tidak.
Aku tidak menyadari bahwa hanya dalam beberapa hari Dino telah tumbuh lebih besar.
Malam itu aku tidur dengan perasaan bersalah dalam diriku.
Tapi aku senang bahwa ibu akan pulang esok hari.
Tapi kegembiraanku itu.
Tidak cukup lama.
Dan saat itulah aku melihat.
Kengerian dalam hidupku.
Dino telah menghancurkan kandang.
Dan keluar darinya.
Mata predatornya yang mengancam tertuju.
Baiklah, sudah cukup.
Aku pikir inilah akhir hidupku.
Kemudian aku menemukan.
Aku melakukan sesuatu yang sangat konyol.
Seandainya aku tidak mengatakan.
Aku berada.
Ini terjadi sekitar 60 juta tahun yang lalu.
Dan ya ampun!
Itu sangat menarik.
Untuk sesaat aku lupa bahwa.
Aku dalam masalah.
Pada saat itu, aku dipenuhi dengan.
Dan kemudian tiba-tiba.
Ya, itu dia.
Masih belum reda.
Aku menelan air liurku.
Tidak menyadari bahwa sesuatu yang lebih besar.
Berdiri di belakangnya.
Itu adalah ibu T-Rex.
Aku pikir aku tidak mungkin lolos.
Dari situasi ini.
Anaknya mendekat dari satu sisi.
Dan ibunya dari sisi yang lain.
Apakah ini cara aku akan meninggal?
Juta tahun yang lalu dari waktuku.
Bawa kita kembali. Ibu. Tenanglah.
Ada di sini. Tenang.
Maaf, maaf, Bu, aku tidak mendengarkan ibu. Aku pikir aku.
Seharusnya tahu lebih baik.
Membawa kembali T Rex bukanlah ide yang baik.
Dan juga aku memberi mantra pada tongkatmu karena takut kalau T-Rex menjadi ancaman.
Kau bisa mengirimnya kembali tepat waktu.
Aku tidak pernah berpikir itu akan membawamu juga.
Tidak, Bu, aku mengarahkannya ke arahku.
Atlas, aku pikir kau lebih baik.
Apakah kau tahu betapa cerobohnya itu?
Dan di sini aku menyalahkan diriku sendiri.
Jadi ya, itulah cerita tentang aku dan dinosaurus peliharaanku.
Ya, dinosaurus tidak pernah bisa menjadi hewan peliharaan.
Dan kita harus tahu lebih baik bahwa sifat binatang tidak akan pernah bisa diubah.
Kita harus membiarkan mereka berada di habitat aslinya dan tidak mencoba mencampuri siapa mereka sebenarnya.
Kalian tahu, Dino sebenarnya bukan makhluk jahat.
Dia hanya menjadi T-Rex dan sebagian dari diriku masih merindukannya.
Mungkin aku akan pergi ke sana lagi.
Bagaimana menurut kalian?